Yusril Ihza Mahendra selaku kuasa hukum Hizbut Tahrir Indonesia resmi mengajukan permohonan pengujian peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2017 ke Mahkamah Konstitusi.
Dan dalam permohonannya, Yusril menjelaskan Perpu tersebut bertentangan dengan konstitusi tentang kebebasan berserikat, dalam hal ini hak mendirikan dan membubarkan organisasi masyarakat.
Dalam permohonannya, Yusril menjelaskan Perpu tersebut bertentangan dengan konstitusi tentang kebebasan berserikat, dalam hal ini hak mendirikan dan membubarkan organisasi masyarakat.
Ia juga menilai tidak ada sesuatu hal genting yang mendasari terbitnya Perpu.
Hal tersebut terbukti dari tidak ada tindak lanjut konkret pembubaran ormas tertentu setelah Perpu terbit.
Yusril juga mengatakan ada beberapa pasal yang multitafsir dalam penggunaannya sehingga bisa timbul tindakan kesewenang-wenangan pemerintah.
Selain melakukan uji materi di Mahkamah Konstitusi, Hizbut Tahrir Indonesia juga sudah melobi beberapa fraksi di DPR untuk tidak mengesahkan Perpu 2 tahun 2000.
Jadi permohonan kami ini intinya adalah memohon kepada Mahkamah Konstitusi untuk membatalkan seluruh Perpu nomor 2 tahun 2000.
Atau setidak-tidaknya beberapa pasal yang terdapat di dalam Perpu tersebut yang kami anggap.
Bertentangan dengan Undang-Undang Dasar 45 dan khususnya adalah hal-hal terkait dengan rumusan yang mengandung ketidakjelasan norma.
Yaitu tentang satu organisasi atau satu ormas itu bisa dibubarkan karena menganut atau menyebarkan paham yang bertentangan dengan Pancasila.
Kami juga melakukan perlawanan politik.
Bentuknya adalah kita mendorong kepada DPR untuk menolak Perpu ini.
Kami sudah mengawali tadi bersama sejumlah pimpinan ormas, kita bertemu dengan Wakil Ketua DPR, Bapak Fadli Zon.
Dan pada intinya beliau juga sependapat bahwa memang Perpu ini harus ditolak gitu.
Sementara itu, Aliansi Ormas dan Umat Islam Jabodetabek menggelar aksi menolak Perpu Ormas yang telah berlaku semenjak 10 Juli.
2017 lalu. Dan.
Aksi yang berlangsung sejak pukul 12 siang di kawasan Monas ini berjalan tertib.
Aliansi Ormas dan Umat Islam se-Jabodetabek menilai Perpu Ormas yang baru merupakan awal dari rezim kediktatoran.
Mereka berharap Perpu Ormas tersebut segera dicabut demi kebaikan masyarakat Indonesia.
Mereka juga menilai undang-undang tentang ormas yang lama sebenarnya sudah cukup dan sudah mengakomodir seluruh kepentingan bangsa secara demokratis.
Karena beberapa hal kekhawatiran kami.
Di antaranya adalah pertama, dengan Perpu itu akan menimbulkan pemimpin dan penguasa yang diktator.
Yang kedua, akan melahirkan, Perpu itu akan melahirkan para penguasa yang berbuat sewenang-wenang.
Yang berbuat semaunya saja terhadap asatiz, ulama, kiai, habaib yang berdakwah lillahi ta'ala.
Yang itu disangka.
Baru disangka tidak sesuai dengan pemerintah, dihanguskan, dipenjara dengan Perpu itu.